Puluhan petugas dari Dinas Lingkungan Hidup berupaya membersihkan sampah.
Yang menumpuk di pintu air Manggarai Menteng, Jakarta Pusat pada Senin pagi.
Untuk mempermudah proses pengangkatan sampah dari aliran kali ke daratan,
Petugas mengerahkan dua unit alat berat yang difungsikan sejak dini hari tadi.
Pengawas Pintu Air Manggarai mengatakan
Tumpukan sampah yang didominasi material kayu dan sampah rumah tangga tersebut.
Merupakan sampah yang hanyut dari hulu Sungai Ciliwung.
Tingginya intensitas hujan yang mengguyur kawasan Depok.
Bahkan sempat membuat pintu air Depok mencapai level siaga 3 pada Minggu malam.
Luapan Sungai Ciliwung tak hanya membuat meningkatnya muka air menjadi level siaga 3,
Namun juga membawa 50 ton sampah yang menumpuk di pintu air Manggarai.